Setelah berpolemik mengenai truk sampah dan dana kompensasi TPST Bantar Gebang,
Senin siang, Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi menemui Anies Baswedan di Gedung Balai Kota DKI Jakarta.
Ramai diberitakan pemerintah Kota Bekasi mengancam akan menghentikan kerjasama dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dalam pengelolaan sampah di TPST Bantar Gebang.
Namun kini Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi dan Gubernur DKI Jakarta tampak harmonis.
Keduanya sepakat memperbaiki kerjasama dua wilayah ini lantaran terintegrasi dalam banyak aspek.
Salah satunya adalah ekonomi.
Rencananya dua pemimpin daerah ini akan bertemu kembali pada Kamis mendatang.
Untuk membahas kerjasama tersebut dengan lebih detail.
Sementara itu ditanya soal alternatif pengelolaan sampah.
Anies menyebutkan akan segera melakukan groundbreaking pembangunan Intermediate Treatment Facility.
Di beberapa wilayah, salah satunya adalah Sunter.
Kita ingin agar pembangunan, tadi saya sampaikan.
Jabodetabekjur itu dibangun dalam sebuah semangat integrasi.
Karena memang perekonomian di wilayah ini terintegrasi.
Warganya pun terintegrasi.
Tadi Pak Wali cerita porsinya cukup besar persentase penduduk Bekasi yang kalau pagi ke Jakarta.
Sore malam kembali ke Bekasi.
Sama saja perusahaan-perusahaan banyak yang beroperasi.
Kegiatannya di Bekasi, tercatat kantornya di Jakarta.
Jadi integrasi itu tinggi, kita rencanakan sama-sama, nanti hari Kamis kita diskusikan.
Bulan Desember besok, akhir tahun kita bisa groundbreaking ITF di Sunter.
Yang mudah-mudahan nanti bisa mengelola kapasitasnya 2.200 ton per hari.
Jadi harapannya itu sebagian kita akan mulai.
Pengajuan Kota Bekasi kepada Pak Gubernur, bagian dari kemitraan, bagian dari perjanjian.
Itu adalah sesuatu hal yang berkenaan dengan Pak Gubernur sampaikan tadi.
Integrasi daerah, ya, bagaimana membangun daerah itu.
Supaya kalau jalan di DKI rasanya A, di Kota Bekasi A.
Karena komunitas urbannya juga kan tadi seperti itu.
Terus berkenaan dengan
Bantuan hibah, hibah itu kan hanya dalam kata proses pengelolaan keuangan.
Sebenarnya yang kita minta itu adalah partisipasi karena kita ada kerjasama pengelolaan Bantar Gebang.
Terus tadi ditanya selama kemarin ada persoalan miskomunikasi itu sampah ke mana?
Nggak ada, semuanya datang ke sana, nggak ada yang tertahan.
Yang tertahan itu hanya 12 mobil yang nggak punya SIM dan surat-suratnya nggak lengkap.
Itu yang ditahan. Yang lain itu semua ke TPF.